Perubahan iklim merupakan perubahan pada suhu, curah hujan, pola angin, dan berbagai efek-efek lain yang terjadi secara drastis.
Perserikatan Bangsa-Bangsa mendefinisikan perubahan iklim disebabkan oleh aktivitas manusia, baik secara langsung maupun tidak langsung.
Sebagai negara kepulauan dan berada di wilayah tropis, Indonesia sangat rentan terhadap dampak perubahan iklim.
Selain itu, Indonesia juga termasuk negara yang sangat rentan terkena bencana-bencana yang terkait dengan perubahan iklim.
Seperti semakin panjangnya bulan kering dan basah, kenaikan temperatur permukaan laut, perubahan pola dan intensitas curah hujan.
Serta meningkatnya bencana hidrometeorologi, antara lain banjir, longsor, puting beliung, dan gelombang pasang.
Berdasarkan data BNPB dari awal Januari hingga 10 Februari 2020, tercatat jumlah bencana di Indonesia sebanyak 455 kejadian.
Bencana tersebut didominasi oleh banjir, diikuti puting beliung dan tanah longsor.
Akibatnya, sebanyak 994 ribu warga mengungsi dan 94 jiwa meninggal dunia.
Berbagai upaya pencegahan dan pengurangan dampak negatif perubahan iklim di berbagai sektor telah dilakukan pemerintah.
Mulai dari rehabilitasi hutan dan lahan, pengembangan energi baru terbarukan,
Pemanfaatan pupuk organik, penghapusan bahan perusak ozon, hingga menyusun rencana aksi nasional adaptasi perubahan iklim di 15 wilayah percontohan.
Namun sejatinya upaya penanganan perubahan iklim bukan hanya tanggung jawab dari pemerintah semata.
Peran aktif dari pihak dunia usaha, akademisi, organisasi masyarakat sipil, mitra pembangunan, dan seluruh elemen masyarakat sangat dibutuhkan.
Agar upaya penanganan perubahan iklim dapat tercapai.

Tahun 2020 dibuka dengan berbagai bencana alam.
jadi jakarta mulekandang jepang dan indonesia
Dengan banjir dan kemudian juga ada longsor, dan di Australia dengan kebakaran yang dahsyat.
Dan membunuh ya begitu banyak biodiversitas di sana.
Dan ini bencana ini merupakan salah satu dampak dari cuaca ekstrim ya.
Curah hujan yang begitu besar, tapi juga peningkatan suhu yang begitu panas.
Nah, ini juga ada kaitannya karena dampak dari perubahan iklim secara global.
Nah, masalah perubahan iklim ini menjadi salah satu concern bukan saja di Indonesia tentu saja yang rentan terhadap bencana alam.
Tapi di seluruh dunia karena dampaknya itu juga akan berlangsung secara global.
Nah, untuk lebih mengetahui persisnya ya, apa itu yang disebut sebagai perubahan iklim dan juga dampaknya.
Apalagi terhadap kehidupan kita di planet ini, dan juga apa apa saja langkah yang perlu ya dilakukan oleh pembuat kebijakan.
Untuk misalnya mitigasi.
Mitigasi, menyiapkan diri dan juga melakukan adaptasi terhadap perubahan iklim ini.
Saya sudah ditemani oleh Kepala BMKG, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika, Bu Dwi Korita Karnawati.
Tapi kita sebutnya Rita. Bu Rita saja. Ya, dan kita berada langsung di kantor BMKG.
Nah, BMKG ini merupakan lembaga yang biasanya kalau masalah cuaca, perkiraan.

Termasuk juga bagaimana kita merespons ya gempa, tsunami dan bencana alam lainnya.
Tapi mungkin supaya kita lebih jelas lagi.
Ini kan kita banyak sekali lembaga lembaga di negara ini, ada yang menanggulangi bencana.
Tapi ada juga yang misalnya dari segi teknologinya.
Persisnya peran dari BMKG itu sendiri.
Apa apa saja tugas tanggung jawabnya dan mungkin yang bisa kita lakukan di sini?
Baik, Mbak Desi, terima kasih atas kehadiran Mbak di kantor kami.
Dan sesuai dengan Undang-Undang Nomor 31 Tahun 2009.
Tugas dan peran BMKG terutama adalah memberikan layanan informasi.
Jadi ini tugas operasional untuk selalu memberikan layanan informasi.
Dalam hal meteorologi, klimatologi, dan
Nah, geofisika ini lebih dikenal dengan informasi gempa bumi dan tsunami.
Serta memberikan layanan peringatan dini untuk cuaca ekstrim, iklim ekstrim.
Kemudian juga gelombang tinggi serta peringatan dini tsunami.
Oleh karena itu, fungsi peran BMKG ini mendukung 11 sektor yang ada di kementerian.
Antara lain adalah sektor.
Di Kementerian Perhubungan, kemudian juga infrastruktur.
Kemudian lingkungan hidup, termasuk juga bencana, pertanian, energi, pariwisata, dan kesehatan juga.
Jadi luar biasa banyak.
Sebenarnya langsung berhubungannya dengan kehidupan kita sehari hari, termasuk juga mungkin dari segi kebijakan.
Itu harus ya semuanya bermuara kepada data dan informasi.
Jadi berarti data informasi.
Dan pengetahuannya ini harus banyak dan up to date ya, Bu Rita.
Kekuatan kami adalah di big data.
Jadi setiap detik kami mengumpulkan data, jadi titik-titik observasinya, titik-titik observasi ini ribuan.
Ada di seluruh wilayah tanah air, termasuk di daerah-daerah terpencil.
Dan di situ kami sangat tergantung pada teknologi.
Sehingga teknologi kami harus terus selalu diupdate.
Agar dapat menyajikan data secara menangkap data, merecord data secara real time.
Dan secara otomatis kami khususnya untuk gempa bumi, tsunami, dan cuaca.
Itu ada artificial intelligence untuk menghitung cepat dengan superkomputer.
Agar kalau tsunami dalam waktu katakan 3 menit gitu harus sudah bisa mengetahui potensi tsunami atau tidak.
Secara otomatis bisa disebarluaskan ke masyarakat.
Demikian juga untuk cuaca ini juga kami menggunakan big data dan mengolah dengan artificial intelligence.
Nah, bedanya yang kami lakukan dengan layanan cuaca yang di luar BMKG, misalnya di publik ini kan banyak sekali.
Misalnya. Prakiraan dan perkiraan. Itu.
Ada juga ramalan.
Nah, yang kami lakukan diawali mirip dengan yang publik lakukan.
Kami mengunduh data dari global, modeling global sama.
Publik bisa melakukan itu, tetapi bedanya BMKG setelah data itu diunduh, diolah lanjut oleh analis di BMKG.
Dengan meramu dengan data satelit yang update setiap 10 menit, kemudian juga dengan data-data radar, ada sekitar 41 radar di seluruh Indonesia.
artinya data global itu itu adalah data yang diperlukan oleh data satelit
Belum presisi dan akurasinya masih kurang tepat untuk wilayah Indonesia.
Sehingga harus kami olah lagi. Harus diolah lagi,
Ini kenapa? Karena satelitnya belum cukup untuk mencakup seluruh wilayah Indonesia.
Global itu kan Indonesia ini kan mohon maaf paling dinamis.
Di antara dua benua dan dua samudra, dan di situ sangat berpengaruh terhadap kondisi iklim dan cuaca.
Jadi kalau dibandingkan dengan cuaca di benua.

relatif lebih predictable ya
Kalau dengan data global mungkin variasinya, uncertainty-nya lebih controllable.
Kalau di Indonesia.
Lihat ini kan karena kita kepulauan ya.
Kepulauan, pulaunya banyak dan mayoritas ini laut, tapi juga dipengaruhi oleh Samudra Pasifik dan Samudra Hindia dan benua, dua benua itu.
Sehingga uncertainty-nya sangat tinggi.
Sangat tinggi.
Kompleksitasnya sangat tinggi.
Sehingga kami harus memverifikasi dengan selain satelit, satelit itu tidak cukup karena resolusinya tidak begitu tajam.
Sehingga harus diolah dengan radar dan setelah itu dimodelkan.
Umumnya orang menggunakan satu dua model.
BMKG nggak cukup, harus 10.
Harus banyak, tapi ini mungkin agak terlalu teknis ya.
Teknis. Iya.
Tapi pada intinya ini datanya sampai saat ini up to date dan Indonesia memang memiliki teknologinya ini atau masih bekerja?
atau masih bekerja sama dengan negara lain
Dan bagaimana sharing data mungkin dengan pihak pihak sumber data yang global?
Betul, kami sudah ada teknologi dan dipercaya oleh Organisasi Meteorologi Dunia untuk membina Pacific Island dan ASEAN.
Sehingga dari segi teknologi alhamdulillah sudah Itu dapat dukungan.
Dapat dukungan apa ya untuk mengundang, mentraining.
Jadi kami kadang-kadang juga keliling di Pacific Island untuk training mereka.
Namun itu tidak cukup bagi kami karena sangat dinamisnya cuaca.
Sehingga kami tetap bekerja sama dengan Jepang, juga dengan Amerika untuk selalu catching up, mengejar teknologi tadi.
Dan sharing data itu dilakukan, kami wajib mengirimkan data dari 60 titik observasi yang ada di Indonesia.
Seluruh dunia juga melakukan.
Karena memang sebenarnya yang namanya cuaca iklim itu kan lintas Ya, tidak ada.
Tidak ada batas-batasnya.
Saya lihat di sini ada ini beberapa yang dari fokus ya terhadap apa yang dipantau.
Misalnya angin, curah hujan, suhu, humiditas, dan lain sebagainya.
Jadi kalau kita bicara sekarang ini yang namanya itu perubahan iklim dan cuaca ekstrim.
Dan kita lihat juga ini sekarang negara-negara juga, apalagi terakhir di World Economic Forum misalnya.
Sekarang ada sosok Greta Thunberg yang bahwa ini ada sesuatu yang harus ditangani secara urgent.
Yaitu perubahan iklim yang sudah kita rasakan sekarang berdampak.
Sekarang. Seharusnya BMKG paling tahu ya dari segi ilmunya, dari segi kenapa kenapanya.
Mungkin bisa dijelaskan kembali.
Karena orang juga masih bingung antara iklim, cuaca, dan dampaknya dan lain sebagainya.
Mungkin bisa dijelaskan sedikit ya. Baik, secara singkat. Ilmunya.
Di balik itu? Oke, secara singkat.
Kalau kita berbicara cuaca, itu adalah kondisi paling tidak untuk satu minggu saja.
Atau sampai 10 hari.
Tetapi kalau sudah membahas prediksi lebih dari 10 hari, itu sudah masuk ke iklim.
Baik dari suhu udara, arah kecepatan angin, kelembapan, ya, tekanan udara.
Itu sudah iklim.
Nah, tentang perubahan iklim global.
Itu data dari BMKG selama
Lebih dari 100 tahun.
sejak tahun seribu sembilan ratus
Itu menunjukkan tren.
Adanya peningkatan intensitas curah hujan.
Terutama 30 tahun terakhir.
Jadi adanya periode ulang hujan ekstrim.
Untuk 1 sampai 2 hari.
Dan periode ulangnya 30 tahun terakhir itu semakin rapat.
Dan intensitasnya tuh meningkat eksponensial.
Jadi berarti dampaknya juga lebih besar.
Bisa menimbulkan bencana alam.
Betul, jadi banjir itu korelatif dengan kejadian banjir, longsor, dan banjir bandang.
Kemudian dari suhu.
Sejak 30 tahun yang lalu.
Kami merekam adanya kenaikan suhu bervariasi antara 0,1 sampai 1 derajat Celcius.
sampai tahun dua ribu sembilan belas
Sementara itu kami memprediksi di tahun 2030.
Akan ada tambahan kenaikan suhu lagi setengah derajat Celcius.
Dan kondisi kelembapannya makin kering.
Artinya apabila tidak ada mitigasi perubahan budaya, perubahan tingkah laku, sikap manusia.
Suhu akan semakin panas.
Kejadian ekstrim akan menjadi normal.
Artinya kejadian ekstrim itu semakin sering dan kita mengatakan.
New normalnya itu ya.
Banjir, kebakaran, kekeringan dan lain sebagainya.
Itu biasa dan mungkin juga bisa meningkatkan bencana alam lainnya.
BMKG melakukan riset juga dengan Ohio University.
Itu akibat dampak perubahan iklim global.
Kami memprediksi tahun 2025.
Es itu sudah habis.
Di sana di puncak Gunung Jayawijaya.
Nah, ini menarik ya karena ini berdasarkan statistik ya.
Data suhu semakin lama semakin meningkat.
Dan juga di Paris Agreement ya.
Itu kan mau di istilahnya jangan lebih dari 2 derajat pada akhir abad ke-20.
Nah, pertama ya, kenapa ya kira-kira tidak boleh lebih dari 22 derajat?
Dan dampaknya terhadap planet bumi itu seperti apa.
Dan juga mungkin sumber dari perubahan iklim ini yang terbesar.
Kalau tidak salah itu karena emisi.
Emisi gas rumah kaca.
Gas rumah kaca. Mungkin bisa mencerahkan lah ini bagi kita ya.
Betul sekali, kebetulan BMKG ini menjadi salah satu dari 32 Global Atmospheric Watch.
Jadi pengawas kondisi atmosfer global.
Dan dari data sejak tahun

Itu memang di Indonesia itu ada tren perubahan gas.
Tren kenaikan gas rumah kaca.
Dan gas rumah kaca ini kita bisa sebut salah satu adalah karbon dioksida. CO2.
Antara lain itu.
Dan itu yang paling banyak.
Paling banyak karena menurut pakar ya, analisis kami.
Adalah dari sumber-sumber.

Juga penjerap karbon itu hijau daun itu juga semakin berkurang.
Sehingga trennya juga semakin meningkat.
Meskipun Indonesia masih sedikit di bawah rata-rata dunia.
Sedikit di bawah ini.
Kalau kita nggak hati-hati bisa melampaui rata-rata dunia.
Kenaikan gas rumah kaca tersebut.
Nah, ini dengan kenaikannya gas rumah kaca ini, apa yang terjadi?
Sehingga ini bisa meningkatkan suhu.
Dan dengan adanya peningkatan suhu itu nanti bisa berpengaruh kepada cuaca ekstrim.
Apa yang berubah dalam siklus mungkin yang biasanya dulu lebih inilah.
Tapi dengan adanya kenaikan suhu ini menjadi tidak normal.
Ya, terutama saat kemarin kita mengalami kemarau panjang.
Itu sangat dipengaruhi oleh suhu muka air laut.
Ini yang nampaknya sangat sensitif terpengaruh dampak dari perubahan iklim global tersebut.
Nah, di mana suhu muka air laut ini terjadi gaps yang sangat mendasar.
Itu bisa nanti mengarah terjadinya tropical cyclone.
Atau malah kemarau yang panjang.
Atau justru sebaliknya hujan yang terlalu deras.
Tetapi yang berkurang itu dituangkan yang harusnya selama beberapa minggu hanya dalam satu hari.
Sehingga meskipun secara umum berkurang, tetapi intensitas merusaknya lebih dahsyat.
Karena biasanya beberapa minggu atau satu bulan terjadi hanya satu hari.
Atau bahkan cuaca ekstrim.
Jadi misalnya salju di gurun pasir.
Atau mungkin musim dingin yang tiba-tiba panas.
Sementara musim panas yang ternyata kebalik-kebalik gitu.
Ini berarti ada perubahan dari angin.
Contohnya kejadian banjir di Jabodetabek.
Itu adalah pengaruh perbedaan tekanan udara yang ada antara Cina dengan Hong Kong.
Mengakibatkan adanya seruak.
Desakan udara dingin dari arah Hong Kong masuk ke wilayah Indonesia.
Dan itu mempercepat, mengefektifkan pembentukan awan-awan hujan.
Dan akhirnya tersentor ke kemarin dalam banjir di Jabodetabek.
Jadi kejadian di tempat yang ribuan kilometer itu bisa berpengaruh ke Indonesia.
Dan sebaliknya, kejadian di Indonesia bisa berpengaruh di benua lain.
Dan contoh yang lain, es di Gunung Jayawijaya.
Kebetulan BMKG melakukan riset juga dengan Ohio University.
Itu akibat dampak perubahan iklim global.
Kami memprediksi tahun 2025 es itu sudah habis.
Di sana di puncak Gunung Jayawijaya.
Dan ini pasti ada dampaknya.
Ada dampak lanjutnya.
Esnya habis berarti sumber air juga akan berkurang ya.
Apalagi kalau misalnya seperti di Gunung Himalaya yang sekarang esnya juga semakin menipis.
Itu akan berdampak pada nanti kurangnya sumber daya air.
Nah, yang ini kebetulan saya ke Antartika.
Dari Antartika luar biasa.
Biasanya ini kan ada semacam kulkas lah istilahnya kita di
Ya, kulkasnya di Kutub Selatan dan di Kutub Utara.
Nah, sekarang sudah mulai.
Di sana kan musim panas ya, tapi tahun ini ternyata lebih panas dari yang panas lain.
Apa dampaknya selain ya tentu saja permukaan air laut meningkat.
Dengan melelehnya atau berkurangnya es di dua kutub itu, Bu Rita?
Penting sekali ini.
Ini pertanyaan ini sangat mendasar.
Yang dikhawatirkan muka air laut akan semakin tinggi.
Jadi pulau-pulau kecil bisa semakin Tenggelam. Ya, tenggelam.
Dan bisa juga ini coral reef juga bisa terpengaruh.
Jadi bleaching ya, jadi.
Pada mati.
Pada mati itu ya.
Sehingga kalau kondisi itu terjadi, itu akan merembet ke pengaruh lingkungan selanjutnya.
Siklus hidrologi akan terpengaruh.
Kemudian daur siklus makan untuk dari ikan-ikan, itu kan larinya nanti juga ke manusia.
Itu juga akan terpengaruh.
Sehingga Karena kita merupakan satu ekosistem ya.
Meskipun nanti penjabarannya lokal-lokal ada ekosistem khusus.
Tetapi itu ternyata lokal bisa berpengaruh global dan sebaliknya.
Dan nanti ujung-ujungnya juga penyakit juga akan pola penyakit.
Itu juga akan terpengaruh juga.
Ya, nah satu lagi mungkin ini kan karena lebih panas.
Jadi ini merubah ya siklus ekosistemnya.
Tapi ini juga ternyata katanya berpengaruh dengan melelehnya es ini.
Karena es kan berwarna putih sementara.
Air laut itu berwarna lebih gelap.
Katanya berpengaruh terhadap meningkatkan lebih lagi suhu. Radiasi.
Sehingga suhunya juga akan semakin meningkat.
Matahari ini kalau yang putih kan memantulkan.
Sehingga temperaturnya akan menjadi lebih dingin ya, lebih rendah suhunya.
Tetapi kalau kena laut itu memang kalau dari satelit terlihat sekali, Mbak.
Itu kelihatan gelap kalau laut itu.
Sehingga itu kan lebih menyerap ini.
Sehingga suhu muka air laut akan
sehingga suhu muka air laut akan meningkat
Dan perubahan suhu muka air laut ini bisa menjadi titik awal tadi.
Adanya perbedaan tekanan udara antar wilayah. Yang sekarang.
Lebih banyak. Kecepatan angin.
Itu akan semakin sering terjadi.
Ini mungkin kita lihat sebagai contoh ya.
Mungkin bisa dijelaskan sedikit warna-warna ini.
Yang warna biru.
yang paling diwaspadai
Walaupun lebih cantik.
Yang cantik ini malah harus diwaspadai.
Jadi di sini ini yang paling tinggi intensitas hujannya dari segi milimeter.
Katakan per hari begitu ya.
Nah, itu sudah batasnya lebat itu 50 mm.
Jadi kalau itu berarti sudah lebih tinggi dari lebat.
Ini zona-zona yang semakin ke ini ke 60 ini kami.
Ini harus semakin diwaspadai.
Diwaspadai zona ini.
Di sini sudah kita harus antisipasi mungkin kejadiannya.
Banjir dan lain sebagainya. Betul. Ya.
Jadi banjir karena hujan lebat dan longsor ini wilayah Kalimantan sampai ke selatan ini di Jawa Timur.
Bahkan masuk juga sebagian Sulawesi Selatan.
Ya, mungkin ini sebagai ilustrasi bahwa ya perubahan iklim dan berpengaruh kepada cuaca ekstrim ini.
Sudah ada di sini dengan begitu banyaknya warna yang harus kita perhatikan.
Mungkin kita istirahat sebentar sambil kita lihat lagi kira-kira fasilitas dan juga apa-apa saja teknologi yang ada di sini.
Supaya BMKG ini bisa terus menerus memantau secara up to date ya, memberikan informasi.
Tapi lebih penting lagi, informasi ini kan seharusnya digunakan.
Menjadi basis kebijakan karena ya dampaknya dari perubahan iklim dan cuaca.
Ini adalah ya sangat berkaitan dengan kehidupan kita.
Yuk kita mungkin silakan Bu Rita masih bersama kami dalam Insight with Desi Anwar.
Apabila ada gempa tsunami itu secara otomatis informasi ini masuk ke BPBD di provinsi-provinsi yang terdampak.
Begitu informasi itu masuk, itu apakah ada yang menjaga tidak di sana?
Karena biasanya kejadiannya tuh setelah jam kantor.
Ya, kita lanjutkan Insight with Desi Anwar.
Kita ingin melihat dampak ya cuaca ekstrim akibat perubahan iklim serta apa saja kira-kira langkah yang perlu kita antisipasi dan hal-hal.
nah yang memiliki informasi paling banyak paling banyak
Yang memiliki informasi paling banyak.
Paling lengkap dan paling up to date ya mengenai semua ini adalah Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika.
Kita langsung saja dengan Ibu Dwi Korita Karnawati sebagai Kepala BMKG.
Tadi kita sudah membahas sedikit ya apa yang menyebabkan perubahan iklim itu dan juga dampaknya termasuk cuaca ekstrim.
Ya, dan tentu saja kalau di negara kepulauan seperti Indonesia ini lebih tantangannya lebih besar ya.
Karena dampaknya juga bisa menimbulkan bencana alam ya.
Kita negara kepulauan, populasinya banyak, dan kita juga dalam ring of fire dan lain sebagainya.
Untuk tahun 2020 ini seperti kita ketahui dimulai dengan banjir dan lain sebagainya.
Bagaimana kira kira perakiraan atau cuaca yang kita bisa antisipasi di Indonesia untuk tahun ini, Bu Rita?
Ya, jadi sebetulnya November 2019 kami sudah merilis.
Prediksi untuk 2020 dan di dalam rilis itu dikatakan bahwa mulai Januari intensitas hujan semakin meningkat.
Dan puncak musim hujan diprediksi pada bulan Februari Maret dan akhirnya April, Mei, atau ini tidak bisa serempak ya.
Karena wilayah Indonesia sangat luas.
Nah, mulai April, Mei itu sudah memasuki musim kemarau.
Nah, sampai Juni itu diprediksi tidak ada anomali iklim.
Tidak ada anomali.
Persoalan ada cuaca ekstrim itu memang setiap tahun kita memiliki cuaca ekstrim.
Dan sering dari data kami di Kaleidoskop juga, itu awal 2019 itu cuaca ekstrim juga banyak.
Jadi seharusnya sudah bisa diantisipasi.
Informasi ini sudah disebarluaskan.
Dan itu rutin.
Tidak hanya tahun ini aja.
Setiap tahun itu sudah tersistem seperti itu.
Ya, termasuk misalnya curah hujan yang begitu besar pada bulan Januari.
Ini sudah harusnya sudah bisa diantisipasi dan dibuat langkah-langkah ya oleh pemerintah daerah misalnya.
Pemerintah daerah terutama ya tentunya dari pusat dan daerah.
Nah, untuk hal tersebut sebetulnya sistem informasi ini sudah terintegrasi antar server.
Server BMKG dengan BNPB dan dengan Kementerian PUPR serta Badan Geologi.
Karena badan-badan tersebut yang bertugas untuk memberikan peringatan dini banjir, itu PUPR.
Kemudian badan geologi itu longsor.
BNPB kan tentang bencana.
Tapi tetap untuk lokal itu kan kondisinya bisa spesifik.
Itu kami bekerja sama dengan pemerintah daerah.
Selama ini bagaimana kerjasama dengan lembaga lembaga yang lain?
Dan terutama dengan pemerintah daerah.
Ada tantangannya apa apa saja?
Nah, sebetulnya sistemnya sudah ada.
Contohnya untuk gempa dan tsunami.
Apabila ada gempa tsunami itu secara otomatis informasi ini masuk ke BPBD di provinsi-provinsi yang terdampak.
Itu secara otomatis.
Nah, mungkin yang masih harus ditingkatkan.
Begitu informasi itu masuk.
Apakah ada yang menjaga tidak?
menjaga tidak di sana
Karena biasanya kejadiannya tuh setelah jam kantor.
Ya, atau hari libur.
Jadi sudah tutup.
Nah, ini tantangan juga.
Karena untuk mempertahankan 24 jam itu kan persoalannya menjadi macam-macam.
Nah, itu tantangannya.
Dan kalau sudah disampaikan ke publik,
Kami juga mempunyai backup.
Mungkin melalui Pemda itu tidak ada yang jaga.
Mungkin bisa saja.
Tetapi kami sebarkan melalui sosial media.
Sosial media itu kan nggak perlu dijaga.
Nah, itu yang kami lakukan melalui Twitter, Facebook, Instagram, dan seterusnya.
Tetapi persoalan berikutnya.
Setelah menerima informasi itu.
Kan harus ada langkah lanjut.
Nah, ini yang masih menjadi PR.
Dan harus ada kebijakan.
Dan belum lagi kadang-kadang di sosmed itu bisa ada hoax dan
Informasinya bisa dibelokkan.
Itu banyak persoalan.
Balik ke yang untuk antisipasi kita tahun ini.
Kira kira bulan apa saja dan di mana saja yang harus diantisipasi?
Karena kan ya memang anomali di Indonesia ini.
Anomali merupakan yang normal.
Normal di Indonesia, ya.
Nah, salah satu anomali bagi negara lain.
Di Indonesia normal itu adalah.
Di wilayah Provinsi Riau dan Sumatera Utara.
Terutama bagian timur.
Itu bulan Februari Maret.
Sudah memasuki musim kemarau yang pertama.
Wilayah tersebut mengalami dua kali musim kemarau.
Yang pertama saat ini sudah mulai masuk.
Tetapi di sebelah baratnya itu bisa banjir.
Jadi ada kemarau, ada banjir.
Jadi yang harus diwaspadai mulai saat ini sampai Maret itu karhutla.
Di Riau dan Sumatera Utara.
Jadi hati-hati di situ, jangan sampai ada terjadi kebakaran.
Namun di wilayah yang lain, terutama Sumatera hampir seluruhnya ya.
Jawa, Nusa Tenggara.
Jadi hampir merata di wilayah Indonesia potensi cuaca ekstrim.
Masih dapat terjadi.
Diprediksi masih dapat terjadi.
Sampai puncak musim itu Februari, Maret.
Dan nanti baru berakhir April.
Dan ini semua bisa dikatakan akurat.
Ini kan kita ada perkiraan atau perakiraan.
Jadi prakiraan kami akurasinya untuk cuaca publik.
Nah, karena apa?
Perhitungan perakiraan cuaca itu tidak hanya menggunakan data global.
Yang tadi sudah kami sampaikan.
Kami diperkuat dengan satelit, radar, dan ribuan titik observasi.
Jumlah yang cukup tinggi ya sebenarnya keakurasinya.
Kalau untuk itu sebetulnya sudah.
Tidak kalah dengan negara lain.
Bahkan harus kita syukuri.
Tapi kami tetap harus meningkatkan terus.
Untuk peringatan dini.
Beda lagi ya.
Perakiraan cuaca dengan peringatan dini.
Jadi kalau sudah ada peringatan dini.
Semua mengambil langkah-langkah untuk mengantisipasi.
Kejadian tsunami di Palu.
Itu setelah gempa.
2 menit tsunami sudah terjadi.
Jadi sistem peringatan dini belum dikeluarkan.
Sudah keduluan tsunami-nya.
Ini kita dalam ruangan yang.
Ini merupakan early warning system khusus untuk tsunami.
Jadi, nah seperti kalau di Indonesia ini bukan saja cuaca ekstrim, tapi kita merupakan bagian dari Ring of Fire, cincin api.
Sehingga kita rentan terhadap hal-hal seperti gempa bumi, tsunami, dan gunung meletus dan.
Ini juga merupakan tanggung jawab ya dari BMKG.
Paling tidak untuk ininya lah, untuk bagian geofisikanya. Geofisikanya.
Kecuali erupsi gunung, teman-teman di Badan Geologi.
Ini tsunami ini kita lihat juga sudah ada beberapa kali ya yang terjadi.
Terakhir kalau tidak salah yang di Selat Sunda dan juga waktu itu di Palu.
Seberapa akurat atau seberapa up to date ya early warning system yang kita miliki?
Karena setahu saya misalnya seperti yang bui dan lain sebagainya itu banyak yang rusak, diambil dan lain sebagainya.
Tapi kalau sekarang apakah sudah ada perbaikan terhadap early warning system?
Jadi perlu kami sampaikan kalau bui itu tidak bisa untuk early warning system.
Tapi itu.
Jadi itu lebih ke arah late warning system.
Karena sifatnya memverifikasi prediksi yang dilakukan.
Sejak kapan ini?
kira kira tahun dua ribu tujuh belas dua ribu delapan belas
Jadi 2-3 tahun terakhir ini ya?
Sistem apa teknologinya yang di.
Jadi jumlah sensor-sensornya dirapatkan.
Kemudian modelingnya, pemodelan tsunami itu sebelumnya hanya sekitar 6.000 model yang kita lakukan.
Tetapi saat ini sudah 18.000 model.
Tetapi itu tidak cukup.
Tidak cukup untuk keselamatan.
Yang penting bukan akurasi, tetapi kecepatan.
Nah, kecepatannya saat terjadi tsunami di Palu.
Kecepatan sistem kami itu 5 menit.
Dalam waktu 5 menit setelah gempa bumi bisa memberikan peringatan dini tsunami.
Namun kejadian tsunami di Palu itu setelah gempa 2 menit tsunami sudah terjadi.
Jadi sistem peringatan dini belum dikeluarkan, sudah keduluan tsunami-nya.
Jadi diperlukan minimum berapa menit sebelum ada respons yang bisa dikatakan akurat?
Sebetulnya kalau yang sudah sistem dibangun di sini itu adalah 20 menit.
Dan kami memberikan waktu 5 menit.
Itu dulu waktu Palu.
Tetapi hari ini kami sudah bisa memberikan waktu 3 sampai ya sekitar 3 menit, 4 menit itu sudah bisa.
Tapi kalau tsunami-nya datang di bawah 2 menit ya itu.
Sudah nggak bisa, itu hanya Tuhan yang ini.
Namun hal itu justru menyadarkan kami bahwa.
Teknologi bukan segalanya.
Jadi kami mengajak masyarakat untuk menerapkan kearifan lokal.
Setiap Anda berada di pantai dan Anda merasakan goyangan.
Goyangan gempa itu hitungan ke-10 segera cari tempat yang lebih tinggi.
Jangan menunggu peringatan dini dari mana pun.
Kalau misalnya terjadi di ruangan ini, bagaimana Bu Rita?
Karena di sini kan semua yang harus tidak boleh meninggalkan gedung.
Di sini ada SOP-nya sendiri.
Yang terakhir itu gempa sempat menggoyang ruangan ini.
Termasuk ruangan saya digoyang juga.
Nah, SOP-nya yang ada di ruangan ini tidak boleh lari keluar.
Ini mejanya udah didesain, insya Allah kuat.
Di bawah meja dan menggunakan helm.
Menggunakan helm selama kurang lebih 2 menit.
Karena 2 menit itu yang bekerja artificial intelligence.
Mesin-mesin komputer ini bekerja menghitung magnitudo gempa.
Potensi tsunami dan kedalamannya berapa posisinya.
Itu oleh mesin-mesin komputer.
Setelah 2 menit itu biasanya udah stabil kondisi.
Dan dalam waktu maksimum 5 menit.
Meskipun sekarang kami sudah bisa kurang ya.
Maksimal 5 menit harus didiseminasi, disebarluaskan ke berbagai media.
Sosial media, televisi ini untuk ngontrol, bukan untuk nonton.
Ngontrol televisi mana yang belum mengeluarkan breaking news.
Dan sekarang jadi sudah otomatis ya bagian SOP-nya itu sendiri.
Mungkin kalau ada kritisisme atau feedback ya terhadap BMKG.
Kok nggak akurat atau kok terlambat.
Atau kok peringatannya diambil terlalu dini dan lain sebagainya.
Itu biasanya kenapa?
Karena miskomunikasi atau memang?
Nah, itu pengaruh sosial media juga.
Jadi contohnya yang di Palu.
Itu kami dikatakan mencabut.
Peringatan dini baru tsunami-nya datang.
Sebetulnya waktu peringatan dini diakhiri tidak dicabut.
Itu langitnya udah gelap.
Nah, sudah diakhiri.
Tetapi sekitar setengah jam, 1 jam kemudian.
Baru beredar viral.
Video terjadi tsunami di Palu.
Jadi baru sempat ngedarkan.
Sehingga orang menilainya bahwa
BMKG sudah mengakhiri kok.
Padahal di video itu langitnya masih terang.
Dan jamnya udah jam 7 malam.
Kan udah gelap.
Tapi ini jadi tantangan yang cukup sulit ya.
Karena semua ini sekarang berdasarkan komunikasi dan lain sebagainya.
Dan respons masyarakat juga sangat tergantung ya.
Kepada data yang akurat dan yang cepat ya.
Taruhlah keakurasian yang dari informasi yang keluar dari BMKG.
Respons dari pihak-pihak yang terkait selama ini.
Bagaimana khususnya misalnya dengan Pemda.
Apa kira kira tantangan yang terbesar, Bu Rita?
Karena kuncinya kan bukan informasinya.
Tapi apa yang dilakukan dengan mendapatkan informasi ini?
Kami terus bekerja sama dengan pemerintah daerah.
Sebetulnya BMKG itu ada di daerah-daerah.
Ada di provinsi, ada di beberapa kabupaten yang.
Ini semua real time juga?
Pusatnya dari sini nyebar serempak ke sana.
Sehingga saat ini program utama kami adalah public outreach.
Jadi bagaimana menjalin senyawa yang lebih erat dengan pemerintah daerah.
Dan juga bersama pemerintah daerah meliterasi masyarakat.
Juga dengan BNPB kami nggak pernah bisa bekerja sendiri.
Itu sehingga itu memang tantangan.
Dan barangkali kami harus mempertajam social engineering juga.
Kan psikologis banget itu.
Jadi harus banyak kami garap di sana saat ini.
Selain teknologi tetap kami update.
Target kami teknologi saat ini harus melompat 20 tahun.
Kalau ingin, kan kelemahan kami saat ini kan mengejar 2 menit tsunami itu.
itu kan berarti super kompeten
20 tahun ya, jangan-jangan kita sudah gedung ini kita sudah Jakarta katanya sudah akan menjadi di bawah ini.
Yang kami maksud teknologinya itu 20 tahun.
Jadi kalau persoalan gedungnya kami ada backup di Bali.
Dan segera kami membangun backup di Kalimantan.
Jadi mungkin gedungnya sudah tidak di sini lagi.
Tetapi teknologinya harus 20 tahun.
Tapi melihat memang di mana lah ini kan ada wacana untuk memindahkan ibu kota ini.
Ini langkah yang dari segi klimatologi, geofisika, dan meteorologinya merupakan langkah yang tepat memindahkan ibu kota.
Ke dataran yang mungkin lebih besar lah ininya wilayahnya. Ya.
Jadi sebetulnya dari data-data kegempaan itu kelihatan sekali.
Kalau Mbak lihat di sana.
Itu yang nggak ada segitiganya, yang kosong itu kan relatif di Kalimantan.
Karena di sana aktivitas kegempaan memang paling minim di antara wilayah yang lain.
Jadi tidak ada ancaman dari.
Gempa bumi masih ada.
Paling tidak dari paling lemah.
Dari air laut tsunami masih ada potensi dari Sulawesi.
Tetapi potensi itu masih bisa terkontrol.
Masih apa ya, masih relatif mild lah.
Dibandingkan wilayah yang lain.
Tapi lokasi persis yang dipilih mungkin jangan-jangan ada likuifasi nanti.
Sesuatu yang ini semua bisa dideteksi.
Dari segi keamanan. Dari
Geofisika kami bisa melakukan deteksi itu.
Sebetulnya sudah ada data.
Tetapi tahun ini akan kami pertajam.
Jadi kami ukur tingkat getarannya.
Kalau ada gempa itu seberapa kuat.
Meskipun secara makro itu paling lemah.
Tapi di antara paling lemah itu ada nggak titik?
Kalau resolusinya lebih tinggi, barangkali ada satu spot yang di situ kuat.
Nah, ini yang sedang kami garap di sana.
Kita istirahat sebentar.
Tapi ini menarik mengenai gempa itu.
Karena kalau tidak salah Bu Rita, di gedung BMKG ini ada ruangan yang simulasi gempa.
Mungkin tidak ada salahnya kita coba. Oh, baik.
Dan juga mungkin langkah langkah, step step apa saja.
Karena gempa bumi merupakan sesuatu yang istilahnya normal lah.
Jadi sesuatu yang mungkin perlu terus menerus diingatkan.
Tapi juga lebih penting lagi responsnya.
Kita istirahat sebentar.
Tapi kita akan lanjutkan Insight with Desi Anwar.
Tetaplah bersama kami.
Gempa bumi lagi. Iya. Pegang aja. Harus pegang semuanya. Iya, pegang semuanya. Harusnya kita lari keluar kalau benar. Iya. Halo. Ya, akhirnya berhenti juga. Alhamdulillah. Gempanya.
Saya saat ini berada bersama Kepala BMKG di ruang simulator gempa bumi. Ya.
Dwikorita Karnawati atau kita panggil Bu Rita.
Jadi simulasinya itu gempa berapa dalam skala ini magnitudonya?
Magnitudo 7 dari gempa Lombok September 2018 yang lalu.
Wow, lumayan sangat keras ya.
Tapi yang jelas tadi SOP-nya kalau ada gempa jangan duduk.
Boleh duduk ini salah. Ya.
Apa kira-kira yang harus dilakukan step-stepnya ini supaya ada pencerahan juga buat masyarakat? Ya.
Sebelum ada gempa, kita pastikan perabotan yang ada di dalam ruangan kita ini cukup kuat.
Dan kalau ada meja itu yang kuat kita bisa berlindung di bawah meja.
Tapi pastikan meja itu cukup Bukan meja.
Kalau ini nggak mungkin, ini nggak mungkin.
Kalau tidak ada meja?
Segera lari keluar.
Segera lari keluar, terutama kalau di lantai satu.
Tetapi kalau lantainya banyak, ya menunggu sampai stabil.
Jadi berlindung kalau nggak di meja, di bawah meja, di tempat tidur, di kolong.
Tapi sekarang tempat tidur juga kolongnya udah nggak.
Atau mungkin di bawah pintu.
Di bawah pintu, di gawang pintu itu bisa.
Mana yang kuat ya.
Atau mepet ke ini ke mana, ke almari itu.
Atau ke tempat-tempat zona segitiga itu kita mepet ke sana dengan merunduk ini ya.
Menutupi kepala ini perlu dilakukan.
Perlu ini diingatkan ya secara berkala.
Yang penting jangan panik ya.
Nah, kita berbicara mengenai ya ini cuaca ekstrim serta kira-kira bencana yang bisa menjadi dampak ya dengan adanya cuaca ekstrim itu.
Tapi yang lebih penting lagi.
Apalagi BMKG ini memiliki datanya, informasinya.
Peringatan dini dan lain sebagainya.
Itu adalah bagaimana kita merespons khususnya bagi pembuat kebijakan.
Dalam bentuk kebijakan dan juga tindakan misalnya mitigasi dan adaptasinya.
Karena ini merupakan normal yang baru secara global.
Suhu semakin meningkat dan juga cuaca ekstrim semakin sering terjadi. Sering terjadi.
Nah, salah satu penyebabnya itu adalah emisi rumah kaca.
Gas rumah kaca.
Yang semakin meningkat.
Nah, seperti kita ketahui tadi sudah disebutkan oleh Bu Rita.
Sumbernya itu biasanya ya karena karbon.
Itu karena misalnya kebakaran hutan atau pohon yang dirusak dan lain sebagainya, gambut.
Industri yang tidak ramah lingkungan.
Apalagi yang sangat bergantung kepada fossil fuel atau batu bara.
Dan kita memang sangat tergantung pada transportasi karena menggunakan fossil fuel. transportasi juga yang dengan
Nah, berarti kan harus ada kebijakan.
Yang bisa memitigasi dan juga merespons lah terhadap ini.
Bagaimana Bu Rita harusnya kebijakan yang dilakukan oleh pemerintah?
Ya, betul sekali.
Karena salah satu sumbernya adalah energi yang tidak ramah lingkungan.
Sehingga tentunya kebijakan pemerintah yang saat ini sudah dimulai untuk energi terbarukan.
Non fossil fuelnya semakin meningkat.
Itu harus lebih dahsyat digencarkan.
Kebijakan semacam itu.
Dan juga pola hidup kita jangan terlalu dengan mobil-mobil pribadi.
Jadi malah diutamakan public transport itu mungkin lebih nyaman.
Seperti saat ini ada subway, ada MRT, KRL.
Dan mungkin juga ini ya, perlu kan lebih program.
Mobil listrik itu juga harus digalakan.
Itu geothermal itu juga perlu lebih ditingkatkan karena potensi kita memang sangat besar geothermal.
Dan karhutla juga itu harus di.
Bu Rita sendiri, apakah pemerintah aware atau sadar bahwa ya memang harus ada langkah-langkah dalam kebijakan itu?
Sebetulnya yang kami ketahui pemerintah termasuk kami juga ini sudah ada task force-nya yang untuk melakukan hal tersebut.
Contohnya karhutla, beberapa bulan sebelumnya tugas misalnya BMKG memberikan prediksi kira-kira bagaimana potensi kering, apakah akan berdampak karhutla.
Kemudian kami secara rutin mengeluarkan prediksi untuk pencegahan.
Dan memberikan informasi berapa hari tidak ada hujan.
Kalau sudah 10 hari lebih tidak ada hujan, ini sudah alarmnya sudah mulai berbunyi.
Dan ini dilanjutkan oleh kementerian terkait, misalnya Kementerian Lingkungan Hidup, kemudian pemerintah daerah, BNPB, BPBD.
Jadi di bawah itu task force-nya banyak juga, termasuk keamanan di sana menjaga agar jangan sampai ada orang menyulut rokok kalau sudah 10 hari tidak ada hujan.
Utama. Akan terjadi seperti apa yang terjadi di Australia. Di Australia.
Itu. Dampaknya itu luar biasa sih.
Tidak bisa berhenti.
Semakin banyak dan ini akan berdampak semakin buruk ya dalam.
Temperatur semakin meningkat.
Tapi selain itu juga harus ada adaptasi ya yang dilakukan dalam kebijakan.
Apalagi kita negara kepulauan, nanti kalau misalnya permukaan air laut meningkat dan cuaca ekstrim itu juga bisa terjadi, ini harus ada.
Tata ruang dan lain sebagainya.
Tata ruang itu sangat penting karena biasanya zona yang hampir semua yang terkena bencana itu pasti tata ruangnya salah.
Kami sejak data sejak sebelum tahun 2000 itu korelatif sekali tata ruang dengan kejadian bencana.
Dan untuk adaptasi selain tata ruang, kami terutama untuk iklim, ini juga bekerja dengan petani dan nelayan, bagaimana beradaptasi dengan perubahan cuaca dan iklim.
Untuk menyesuaikan pola tanam, pola tebar benih udang dan sebagainya, benih bandeng dan sebagainya.
Pola tangkap ikannya ini juga sangat tergantung pada kondisi cuaca dan iklim.
Itulah yang kami sebut salah satu contoh adaptasi.
Tapi Bu Rita, dengan begitu banyaknya data, ini BMKG kan gudang data, gudang informasi, gudang statistik.
Ini pekerjaannya juga semua ilmuwan ya, saintis dan lain sebagainya.
Berapa persen digunakan ya untuk membuat
Sekali ini pertanyaan. Atau sebagai pedoman lah langkah-langkah ke depan.
Betul sekali. Jadi yang sudah digunakan ini ya, kami sampaikan ya, kalau persentasenya nanti kami hitunglah.
Tapi yang sudah dimanfaatkan adalah data-data untuk pencegahan karhutla.
Itu rutin selalu kami sampaikan.
Tapi rutin juga karhutlanya terjadi.
Karena persoalannya kan tidak hanya di data.
Tetapi bagaimana implementasinya di
Sudah tahu akan terjadi karhutla sampai hotspotnya itu belum terjadi.
Kita bisa mendeteksi akan terjadi di mana.
Cuma bagaimana kelanjutannya?
Kemudian juga data-data untuk pertanian.
Kami sampaikan juga data untuk peringatan dini demam berdarah.
Itu sudah digunakan juga.
Kemudian data-data peringatan dini yang lain.
Itu dimanfaatkan oleh terutama PUPR.
Badan Geologi dan juga BNPB.
Namun sekali lagi penerapannya ini di.
Apalagi dalam bentuk kebijakan.
Misalnya kebijakan untuk mengurangi emisi gas rumah kaca.
Dengan mungkin alternatifnya juga sudah harus mulai dikembangkan.
Dan juga mungkin membuat tata ruang yang jauh lebih ramah.
Dan menjaga supaya pohon-pohon kita itu tambah lebih.
Itu betul sekali. Baik.
Terima kasih banyak ya.
Dan Bu Rita, kita senang sekali mendengar.
Ternyata tingkat keakurasiannya.
Apakah itu prakiraan atau prediksi?
Peringatan dan lain sebagainya.
Itu cukup tinggi.
Dan ini akan terus menerus.
Teknologinya akan ditambah.
Apa tingkah Harus digarap. harus digarap.
Dan juga menjadi tanggung jawab kita semua.
Khususnya pemerintah dalam membuat kebijakan.
Sekali lagi, Bu Rita.
Terima kasih banyak.
Dan sangat berguna informasi.
Ini ya memang yang namanya perubahan iklim.
Serta dampaknya yaitu cuaca ekstrim.
Dan juga bencana yang bisa.
Dan sudah kita rasakan sekarang.
Ini harus segera ya kita mitigasi.
Harus segera kita tangani.
Karena kalau tidak ya ini akan semakin lama.
Dan kalau itu terjadi.
Normal.
seperti kehidupan sehari hari
Normal, tapi ini juga akan mengancam.
Kehidupan kita semua ya.
Manusia dan juga apa yang ada di planet ini.
Di masa depan.
Jadi harus ada tindakan.
Karena ya ilmunya sudah ada di sana.
Datanya, informasinya sudah lengkap.
Sekarang apa yang kita lakukan dengan semua informasi?
Kali ini langsung dari kantor BMKG.
Dan juga terima kasih atas perhatian Anda.
Jangan lupa saksikan Insight with Desi Anwar.
Dan juga di kanal YouTube CNN Indonesia Insight with Desi.
Desi Anwar. Sampai jumpa.
Wah, kayaknya akan ada gempa bumi lagi.
Harus pegang semuanya.
Pegang semua.
Harusnya kita lari keluar.
Terima kasih sekali, Mbak.
Aduh, luar biasa ini, Mbak.